Sejak diberlakukannya larangan mudik.
Kepolisian telah melakukan penyekatan di berbagai titik keluar Jakarta.
Sejak Jumat dini hari, sudah ada lebih dari 1.000 kendaraan yang dipaksa untuk putar balik.
Di jalur Jalan Tol Cikampek hingga Jumat siang sudah sekitar 800 kendaraan yang diputar balikan.
Sementara di Jalan Tol Merak, sekitar 400 kendaraan yang ditindak.
Jumlah ini belum termasuk penyekatan yang dilakukan di jalan-jalan arteri.
Menurut polisi, di tiap pos penyekatan di jalan arteri ada sekitar 80 hingga 100 kendaraan yang diputar balik.
Total terdapat 19 titik penyekatan yang tersebar di wilayah Jakarta dan kota penyangga.
Baik jalur tol maupun arteri.
Selain penyekatan jalan raya, sejumlah terminal antar kota juga dihentikan operasionalnya.
Di sini. Ini memang model karakteristiknya kan lain ini. Mudik dalam pandemi COVID-19 ini agak lain dengan situasi yang biasanya.
Biasanya kan anggota mungkin agak santai, ini nggak boleh santai.
Anda harus jaga terus, harus mengingatkan pengguna jalan yang mau mudik.
Ya, mengingatkan. Kalau mudik karakteristiknya kalau siang kan kelihatan.
Dari pagi tadi pagi udah kelihatan.
Jam 24.00 orang berbondong-bondong mau mudik dengan membawa mobil pribadi.
Banyak kan mobil pribadi.